CNN Indonesia kembali memperoleh penghargaan.
Kali ini penghargaan diberikan oleh Markas Besar TNI AD.
Atas pemberitaan yang berimbang dan netral mengenai kegiatan TNI Angkatan Darat.
Penghargaan ini diserahkan langsung oleh Kepala Dinas Penerangan TNI AD.
Di sela-sela kegiatan silaturahmi bersama dengan media di Cibubur, Jakarta Timur.
Pemberian anugerah kepada insan pers ini diberikan untuk beberapa kategori.
Yakni kategori media elektronik, cetak, dan juga online.
TNI AD berkomitmen semakin terbuka kepada publik.
Salah satu caranya yakni meningkatkan sinergi dengan media massa. Tidak boleh ada yang memisahkan antara media dengan TNI Angkatan Darat dan TNI. Tidak boleh. Kita harus bersatu, ya kan? Dan antara media satu dengan lain tidak boleh ada juga yang mengadu domba. Tidak boleh. Harus bersatu. Itu. Tidak boleh. Tantangan kita ke depan semakin berat. Hanya satu yang
Bisa kita lakukan untuk menghadapi itu semuanya.
Bersama pasti bisa.